Ini baru pertama kali sih.
Di tengah pemerintah juga sebenarnya menginginkan untuk membuka sebanyak-banyaknya lapangan kerja.
Nah, ini baru bisa dimasuk dalam proses selanjutnya.
Memperkuat sistem peta jalan kerjasama multilateral.
Kalau, jika, bagaimana kelak.
Nah memang saya agak kaget karena dia narik tangan saya.
Kalau di Indonesia ngomongnya gaspol gitu ya.